Ini menarik dari apa perbincangannya Mas Adi tadi, ini sebenarnya merepresentasikan.
Ini kan merebut suara ceruk umat Islam tadi. Kalau kita bicara mengenai asosiasi, aspirasi.
Umat Islam yang mana gitu Kang Pipin sebenarnya? Kemudian apakah ini menurut Anda memang ini
Representasi atau suara aspirasi dari ya ini suara umat gitu, seperti itu. Ya, kalau kami sih.
Melihat bahwa memang itu adalah mayoritas suara aspirasi umat. Jadi di mana mereka ingin.
Menyampaikan aspirasi itu dengan datang ke Monas, jadi keadilan, termasuk mungkin harga-harga naik.
Kemudian apa namanya terkait lowongan pekerjaan itu memang menjadi isu utama ya. Jadi saya kira bagi.
Prabowo Sandi, tetapi memang mereka hadir ke situ sebetulnya bentuk kritik kepada pemerintah.
Jokowi, kepada rezim yang saat ini berkuasa. Misalnya lihat misalnya fenomena dulu bagaimana.
Penanganan kasus Pak Ahok ya, penistaan agama. Terus kemudian terakhir kemarin, mohon maaf ya.
Jadi ketika ada pembakaran bendera tauhid gitu ya. Banyak orang yang misalnya berpikir bahwa.
Ketika ada kejadian dulu Ahok, kemudian yang kedua ada pembakaran bendera Tauhid, kemudian.
Penanganannya tidak sigap, tegas begitu. Hukum itu ditegakkan, tetapi diberikan kemudian dilepas.
Oknum yang melakukan pembakaran itu, malah yang ditangkap adalah yang membawa bendera tauhid itu.
Sehingga apa? Itu yang menyulut.
Umat Islam yang ingin mengatakan bahwa kami datang ingin memuliakan, ingin menghormati adanya.
Al-Quran dan kemudian bendera tauhid ini. Jadi secara sekilas helikopter view Anda menganggap bahwa memang
Ya, apa namanya, peserta aksi reuni 212 itu memang ya betul-betul mewakili asosiasi dan juga aspirasi.
Apa yang dirasakan dan apa yang diinginkan oleh umat Islam tadi, Mas Pipin. Betul, betul. Dan muaranya kemudian.
Nanti ya kami analisis adalah memang 2019 ganti presiden dan kami tentu berdoa dan berharap memang yang.
Memang menginginkan perubahan itu kemudian mendukung Prabowo Sandi. Mas Hasan, iya apa? Jelas.
Gerakan politik. Dari pengakuannya Mas Pipin kemarin itu gerakan politik yang mencoba pakai.
Isu masa lalu untuk menenangkan kontestasi Pilpres 2019. Nah, masyarakat Indonesia itu cerdas, umat Islam Indonesia itu.
Cerdas. Yang begitu-begitu itu biasanya nggak laku.
Apalagi di daerah-daerah, di desa-desa. Tapi menurut Anda seberapa mengasosiasikan ini kan tadi.
Kang Pipin mengatakan bahwa ini ada suara umat Islam, aspirasi kami itu yang tercapture dari.
Banyaknya orang titik putih tadi ya di tengah kota. Buat kita yang di tim Jokowi Kiai Ma'ruf, yang kita
Ambil itu aspirasinya dari peristiwa kemarin. Ya kan? Oh, apa aspirasi yang berkembang di situ? Itu yang kita
Ambil yang, oh ini sudah kita perjuangkan. Contoh dia Mas Pipin bilang ada bendera tauhid. Salah. Bendera.
Yang dibakar. Bukan tauhid. Ini yang saya kira Itu kan? Salah. Satu. Kita nggak bahas Yang kedua,
Yang kedua, dibilang tidak ada penegakan hukum. Anak Banser yang sudah dipanggil, sudah dihukum. Kurang.
Apa? Apa kurang adil pemerintah kita ini? Nah, jadi perspektif keadilan itu dari siapa? Kalau menurut
Teman-teman di 212 bahwa ada ketidakadilan di negara ini, kemudian ada masalah pembakaran bendera.
Dalam kutip tadi itu jelaskan dong di mananya. Oke. Tapi Reuni 212 bagi saya itu adalah menggunakan peristiwa di masa lalu.
Untuk mendapatkan keuntungan elektoral. Dan itu sah-sah saja sebagai sebuah gerakan.
Politik. Jadi kalau 212 itu gerakan sosial apa gerakan moral, dia adalah gerakan politik. Anda
Ini kan santri juga apa hidup di dunia pesantren juga Mas Hasan ya. Anda lihat itu sesuai gak aspirasi?
Yang Anda temui di bawah grassroots kelompok umat Islam, masyarakat Islam, pemilih Islam dengan apa
Yang tadi Kang Pipin katakan aspirasinya, pilihan politiknya mungkin, atau mungkin kecenderungan masalah-masalah yang sama-sama dihadapinya.
Atau Anda lihat ada gap yang banyak?
Hampir di daerah-daerah, saya itu keliling itu terus ya.
Hampir kehidupan saya itu ada di daerah-daerah.
Itu nggak terasosiasi dengan 212.
Peristiwa itu hanya bisa diledakkan di Jakarta begini, kemudian dipantulkan ke seluruh penjuru negeri.
Tapi efek 1-2 hari setelah peristiwa itu orang udah lupa.
Yang kedua juga kemudian kalau kemudian dinyatakan ada masalah-masalah yang harus disuarakan dari teman-teman yang kemarin reuni.
Timnas Jokowi Ma'ruf Amin itu sudah menangkap, oh pesannya di sini toh.
Pesan-pesan itu sudah dilaksanakan oleh pemerintah-pemerintah ini.
Masalah ketidakadilan, sampaikan.
Ketidakadilannya di mana?
Kalau ada masalah hukum, sampaikan ke penegak hukum.
nggak perlu dong ditriat triatkan terus di monas
Misalnya umat ini gampang lupa, maka sebetulnya reuni yang saat ini mungkin tidak akan sebanyak sekarang.
Jadi logikanya Mas Hasan kalau kita gunakan ya.
Peristiwa Desember 2016 tanggal 2, kemudian orang lupa, maka tidak akan ada reuni.
Kemudian tahun 2018 malah kami prediksi lebih besar karena bagi yang datang siang sudah tidak bisa lagi masuk.
Kalau misalnya kita lihat di stasiun-stasiun ternyata jumlahnya lebih besar.
Dibandingkan yang sebelumnya.
Jadi yang ingin kami sampaikan adalah ketika di saat umat Islam saat ini ada labeling bahwa itu ada radikal.
Kemudian disampaikan bahwa 212 itu akan mendirikan khilafah, pendukung terorisme dan sebagainya dari kubu sebelah.
Ini harus jelas.
Kemudian ya saya kira banyak lah.
Jadi kalau saya sebutkan namanya juga Mas ini juga itu yang beredar di media saat ini.
Kami ingin menyampaikan bahwa fitnah-fitnah itu.
Kemudian ternyata tidak terbukti.
Kami konsisten dalam konteks kebinekaan NKRI.
Kemudian ingin bahwa menunjukkan bahwa umat Islam itu berkumpul.
Bukan saja menjadi kerumunan, tetapi mampu menjadi gerakan yang damai, indah, bisa menjaga ketertiban.
Dan saya kira bagi kubunya Pak Jokowi seharusnya ini juga mengapresiasi.
Bukan malah mengecilkan begitu.
Saya mendengar kata-kata Mas Hasan ini seakan-akan memang mengecilkan pertemuan.
Itu hanya kongko kongko dan sebagainya gitu.
Kita harus melihat bahwa memang itu adalah aspirasi yang luar biasa.
Dan bagi kami, Prabowo Sandi, kami akan berkomitmen membersamai aspirasi masyarakat, umat Islam untuk menegakkan keadilan bagi semua.
Mas Adi, ini seberapa nyambung nih antara aspirasi quote unquote pemilih Islam yang bisa apa namanya diinginkan oleh para pemilih.
Ceruk pemilih Islam dengan apa yang direpresentasikan di reuni kemarin?
Kalau saya sih menganggapnya ini tidak perlu.
Dihebohkan ataupun dirisaukan.
Karena soal pilpres itu bukan hanya soal alumni 212 yang angkanya konon itu jutaan ya.
Jumlah pemilih kita, DPT kita yang masih direvisi ini kan 191 juta.
Jadi nggak penting-penting amat sih sebenarnya kalau dilihat itu.
Saya sih nggak setuju nggak penting. Ini penting.
Oh ya penting ya.
Mas Adi terlalu mengecilkan jumlah.
Buat Prabowo Sandi memang Katakanlah 10 juta itu gitu.
Itu adalah simbol di mana ada kuantitas, ada kualitas, di mana peradaban Islam di Indonesia diperlihatkan dengan monumen nasional yang begitu besar.
Orang berkumpul dan kemudian kalau setiap tahun kita memperlihatkan bahwa kita bisa bersatu dengan damai.
Maka saya kira tidak perlu kita mengecilkan pertemuan itu.
Bicara politik elektoral lagi, Mas Adi.
Saya ingin melanjutkan itu.
Maksud saya, kalau pilpres kuat dan gak kuatnya diukur dari alumni 212 jadi selesai.
Nah, yang perlu diwaspadai sebenarnya.
Kalau reuni 212 ini terjadi di hampir seluruh provinsi dengan jumlah yang sama.
Ini perlu dikhawatirkan.
Artinya ada mesin mesin politik yang sengaja diorganize oleh alumni 212.
Ini yang tidak hanya di Monas.
Tapi besar di Jawa Timur, besar di Jawa Tengah, besar di Jawa Barat, dan seterusnya, dan seterusnya.
Kalau reuni itu dilakukan dengan cara yang sama, dengan jumlah yang serupa, tentu perlu ini dirisaukan.
Sebagai sebuah kekuatan politik penantang yang cukup serius.
Cukup serius nggak menurut Anda? Cukup.
Serius kalau itu terjadi di berbagai daerah.
Saya khawatir ini di berbagai daerah menghimpun satu kekuatan politik.
Hanya ingin menunjukkan ada soliditas politik tertentu di Monas.
Untuk test case yang selanjutnya, apakah 212 ini adaptasinya terjadi di banyak daerah?
Bikinlah isu dan momentum yang sama.
Apakah juga akan terjadi yang serupa?
Yang hadir banyak.
Amunisinya juga banyak.
Isunya juga banyak.
Kalau di Jawa Timur menghadirkan begini dalam jumlah yang juga sama, perlu khawatirlah Pak Jokowi dan teman-teman.
Kalau di Jawa Tengah ada reuni 212 yang hadir juga 10 juta, perlu khawatir Bang Ganjar.
Sebagai orang yang misal politisi PDIP terdepan untuk mendukung Jokowi.
Sebab itulah menurut saya jangan sampai apa yang terjadi di Jakarta itu digenalisir sebagai ukuran.
Bahwa ini kuat secara politik.
Tapi harus diakui moral politik pendukung Prabowo itu kemudian semakin tampak dengan hadirnya jutaan orang di Monas kemarin.
Karena merasa didukung oleh jutaan umat Islam di luar NU, di luar Muhammadiyah.
Oke, sebagai aspirasi umat dan juga akan berakhir pada aspirasi politik juga.
Saya nggak setuju kalau dikatakan bahwa di luar NU dan di luar Muhammadiyah.
Karena setahu saya teman teman saya di NU dan Muhammadiyah itu juga hadir di situ.
Jadi poinnya sebetulnya tidak boleh hanya mengecilkan bahwa itu kumpulan misalnya di luar NU dan Muhammadiyah.
Jadi kalau kita ingin lihat bahwa kebinekaan yang hadir dari berbagai kalangan itu hadir ke situ.
Mungkin simbolnya ketua NU.
Ketua Muhammadiyah misalnya tidak hadir.
Tetapi NU kultural, Muhammadiyah kultural, mereka yang para pendukung itu hadir di situ.
Ya saya nggak tahu yang disebut dengan NU kultural, Muhammadiyah kultural Mas Pipin itu gimana ya.
Dalam perspektif Anda gimana?
Ya karena yang setiap tahun Mas Pipin tadi bilang, saya setiap tahun hadir dengan keluarga dan sebagainya.
Ya berarti kan itu lagi, itu lagi.
Itu yang terus dinyanyikan.
Ini kan nyanyian lama nih untuk urusan elektoral.
Nah, kalau saya misalnya umat Islam, saya ngajaknya ya nggak pakai lah, nggak pakai seperti reunian begini ya.
Aspirasi umat Islam ya.
Udah rembuk saja umat Islam, kemudian dihadirkan dua paslon itu.
Mana yang kemudian lebih aspiratif terhadap umat Islam?
Pasangan 02 atau
01. Saya yakin 01 lebih banyak menyerap aspirasi umat Islam daripada 02.
Baik, kalau tadi kata Kang Pipin dan juga Mas Adi sendiri mengatakan bahwa sebenarnya ini paling bisa mungkin dimanfaatkan oleh Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Karena memang captive marketnya ada di situ.
Jokowi Maruf, Anda melihat dengan apa namanya masa yang berkumpul.
Aspirasi yang ada, dengan kekuatan politik yang terlihat secara kasat mata.
Itu bisa Anda quote unquote diolah, dimasak juga nggak, Mas Hasan?
Sebagai bantuan juga, oh ini bisa juga nih disuntikan kepada kami. Yang datang kemarin.
Di acara kemarin itu tidak semuanya milih Prabowo, itu pasti.
Saya juga kerjaan saya, dia tinggal di dekat situ, dekat Monas gitu kan.
Saya kerja dekat Monas.
Saya tanyain mereka, mereka nggak tahu menahu urusan pilpres.
Jadi kalau kita menyatakan reuni 212.
Itu ada hubungannya dengan efek elektoral yang cukup besar buat pilpres.
Itu saya yakinkan itu tidak.
Itu tidak terjadi.
Karena yang hadir pun mereka satu ada motivasi karena peristiwa 212.
Yang kedua ya pengen kangen-kangenan kumpul umat Islam.
Kalau kumpul menyampaikan aspirasi, ya sudah, bagi kami yang di tim Jokowi.
Kan nggak harus ikut kumpul untuk menyerap aspirasinya.
Bagi kami perjuangan Islam substantif itu lebih penting.
Jadi Islam, agama itu sebagai inspirasi di politik.
Bukan aspirasi kayak kemarin itu.
Jadi agama jadikan aspirasi di politik.
Wah, kalau itu bahaya itu buat Bhinneka Tunggal Ika.
Islam sebagai inspirasi.
Jadi inspirasi politik.
Mas Adi, kalau kita lihat ini kan 2016 pertama kali reuni 212 dilangsungkan.
Kemudian quote unquote kita lihat output politiknya ada.
Ya, output politiknya Ahok misalnya kalah ketika itu di apa namanya.
Yang menjadi target utama akhirnya kalah dalam pemilu.
ya maksudnya itu
kalau kita lihat di video ini
Apa yang bisa membuat hal serupa bisa terulang lagi dengan kesuksesan?
Atau mungkin bisa kegagalan.
Dijawabnya lebih asik usai jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi.